Terima kasih Anda masih bersama kami.
Bagi Anda yang pulang melewati jalur selatan Jawa, Anda akan melewati jalur yang memiliki beragam objek wisata dan kuliner khas.
Indrayani Laksmi memiliki liputannya untuk Anda.
Di Pulau Jawa ada beberapa jalur yang bisa dilalui para pemudik.
Di antaranya jalur tol Trans Jawa, arteri Pantai Utara, lintas tengah, jalur selatan, serta lintas pantai selatan Jawa.
Jalur selatan membentang dari Provinsi Banten.
Jawa Barat, Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, hingga ke Jawa Timur.
Jalur di bagian sisi selatan Pulau Jawa ini memiliki banyak destinasi wisata yang bisa dikunjungi saat mudik Lebaran.
Menuju Yogyakarta, saya melalui Kabupaten Kebumen.
Dari pusat kota Kebumen di jalur selatan,
Mobil mengarah ke jalur.
Pantai Selatan Jawa sejauh 40 km menuju Pantai Menganti.
Mungkin yang kayak gini nih yang bisa menjadi jawaban untuk mengusir rasa bosan Anda selama perjalanan mudik.
Bagi Anda yang melewati jalur selatan, Anda bisa melewati daerah-daerah ataupun kabupaten yang memiliki tempat wisata cantik seperti ini.
Salah satunya adalah Kabupaten Kebumen.
Tempat saya berdiri sekarang saat ini adalah namanya.
Di sini kita bisa melihat panorama alam pantai yang mengarah ke arah Samudra India.
Pantai Menganti menjadi magnet wisata karena panorama alamnya yang menawan.
Hamparan pasir putih dihiasi dengan tebing kars di beberapa sudutnya.
Sebelum tahun 2011, pantai ini hanya populer di kalangan nelayan sebagai tempat pendaratan mereka saat mencari ikan.
Saya mau naik ATV di Pantai Menganti, Kebumen.
Menikmati suasana pantai sambil mengemudikan ATV bisa menjadi pengalaman menarik.
Tanpa tubuh perlu membuang energi banyak, kendaraan jenis two wheel drive ini bisa dijajal meski saat sedang berpuasa.
Jalur pinggir pantai ini hanya bisa dilalui saat air surut.
Pada saat pasang pun, pengunjung masih tetap diperbolehkan bermain ATV.
Namun di sekitar daratan yang aman dari air laut.
Masih di jalur pantai selatan Jawa.
Siang ini saya berkunjung ke Kecamatan Ambal.
Sepanjang Jalan Dendel setidaknya ada belasan rumah makan yang menjual sate ambal.
Salah satunya adalah rumah.
Makan sate ambal Pak Kasman.
Tempat makan ini sudah menjual sate khas Kebumen lebih dari 30 tahun.
Asapnya. Saya pindah sini ya, Pak. Ya.
Yang bikin beda sate ambal ini sama sate-sate dari daerah lain kayak sate Madura atau sate lainnya itu apa
sebenarnya khasnya manis

Sebelum dibakar, daging ayam diberi bumbu bawang, pala, ketumbar, kemiri, jahe, dan kunyit.
Lalu diberi gula merah.
Campuran bumbu ini digunakan sebagai rendaman ayam selama beberapa jam.

Untuk sausnya menggunakan tempe rebus yang telah dihaluskan.
Lalu dicampur bumbu manis sebelumnya.
lalu di campur bumbu manis sebelumnya
Sate ambal biasa disajikan dengan saus secara terpisah.

Aduh, enaknya.
Wanginya.
yang paling kecium ini aja
Ini adalah wangi dari gula merah.
Aduh, sate ini rasanya manis nih, udah pasti ketahuan.
Dan buat Anda yang ingin mencoba sate ambal ini bisa ditemui di Kabupaten Kebumen.
Jadi pas kita lewat jalur dari Cilacap menuju ke arah Kebumen, lewat Jalan Daendels,
Ini sepanjang jalan ini ada namanya sate ambal.
Berhubung lagi puasa, jadi makannya nanti aja pas berbuka puasa.
Perjalanan berlanjut ke arah timur menuju Kabupaten Purworejo.
Masih di Jalan Dendels, 36 km arah Provinsi Yogyakarta, saya mengunjungi Demang Gede.
Wah, kalau ini sih tempatnya asik banget nih buat santai-santai, buat berwisata sama keluarga.
Walaupun ini letaknya ada di pesisir.
Ataupun di wilayah muara yang identik dengan panas.
Tapi wilayah pantai selatan yang ada di Jawa Tengah ini.
Anginnya cukup kencang juga, jadi buat kita jalan-jalan di sekitar sini itu nggak terlalu panas, adem.
Demang Gedi merupakan taman edukasi mangrove berkonsep kekinian.
Dengan jembatan kayu sebagai ruang berjalan.
Pengunjung bisa menyusuri deretan hutan rindang khas ekosistem pantai.
Di beberapa titik juga sengaja dipasang.
Sambil berkeliling, pengunjung bisa belajar mengenal jenis bakau yang ditanam di Demanggedi.
Tidak hanya dengan berjalan kaki.
Pengunjung juga bisa menikmati suasana sambil naik sepeda air.
Kita bisa menyusuri aliran Kali Pasir.
Sambil menikmati hutan bakau sepanjang 1,5 km.
Pepohonan bakau ditanam warga setempat sebagai upaya penghalau abrasi pantai.
Hingga menambah ruang terbuka hijau di sekitar pemukiman mereka.
Berjam-jam menempuh perjalanan darat dengan mobil pribadi.
Akhirnya perjalanan mudik saya sampai di titik akhir.
Yaitu kota Yogyakarta.
Selamat berkumpul keluarga.
Indrayani Laksmi, Kuncoro, Yogyakarta.